Kerusuhan yang terjadi di Babarsari, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selasa pagi, petugas gabungan Pemkab Sleman dan relawan.
Melakukan gotong royong membersihkan sisa-sisa kerusuhan ini.
Upaya ini dilakukan untuk menghilangkan trauma pada masyarakat.
Dan memulihkan kegiatan ekonomi.
Pemkab Sleman menanggung semua biaya pengobatan bagi warga yang terluka.
Dan terlibat dalam aksi kekerasan sebelumnya serta kerusuhan Senin siang.
Saudara-saudara saya dari Papua, dari Maluku, NTT.
Yang mengalami cedera pasca kemarin kejadian di hari Sabtu.
Semua biaya pengobatan, biaya rumah sakit akan ditanggung oleh Pemkab Sleman.
Baik yang itu dirawat di CIH sama yang dirawat di
Bethesda sesuai dengan aturan yang berlaku.
Itu untuk yang sisi kesehatan, sisi yang ekonomi.
Pemulihan ekonomi, hari ini kita action, kita bersihkan puing-puing kemarin kejadian.
Sementara itu, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Meminta polisi menindak tegas para pelaku yang melanggar pidana.
Ya, kebetulan aspek sukunya lain itu memang Indonesia.
Tapi dia tinggal di Jogja.
Itu berarti bagian dari orang yang memang orang Jogja.
Saya tidak mau membeda-bedakan gitu.
Tapi kalau melakukan tindakan pidana yang tidak semestinya dan itu melanggar hukum.
Tegakkan hukum.
Udah itu aja.
Sebelumnya, sebuah ruko dibakar.
Sejumlah ruko lainnya dirusak massa.
Sebagai buntut aksi kekerasan yang melibatkan tiga kelompok warga.
Di sebuah tempat hiburan di kawasan Babarsari, Sabtu dini hari.
Tujuh sepeda motor juga ikut dibakar massa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.